Hari Selasa esok akan menjadi hari penetapan pasangan kepala daerah yang akan diusung Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP.
Hal ini diungkapkan langsung Ketua DPP PDI bidang organisasi, kaderisasi, dan keanggotaan, Jarod Saiful Hidayat.
Jarod mengungkapkan besok partainya akan menggelar rapat pleno untuk menentukan pasangan calon kepala daerah di beberapa provinsi yang akan diusung pada Pilkada serentak 2017 mendatang.
Rapat yang digelar di kantor DPP PDIP tersebut nantinya juga menentukan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur untuk Pilkada DKI Jakarta.
Sejauh ini, pasangan petahana Basuki Cahayapurnama dan Jarod menjadi yang paling santer dikabarkan akan diusung PDIP.
Sebelumnya, Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristiyanto juga mengakui Djarot sudah dipastikan menjadi calon wakil gubernur DKI Jakarta yang akan diusung.
Kemudian besok tanggal 20 DPP akan melakukan rapat khusus untuk menentukan beberapa daerah yang mendesak, yang menjadi kawasan-kawasan skala prioritas. Salah satunya adalah Medan.
Di situ nanti akan diputuskan, ya, tentang pasangan calon, apakah tetap Ahok Djarot atau yang lain.